Masih bersama kami di program Rumah Pemilu.
Menyatakan Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Pileg Partai Golkar di Dapil Jatim 6.
Hanya memberikan teguran kepada Ketua KPU.
Majelis menyebut sanksi perbaikan administrasi.
Hasil rekapitulasi nasional yang telah
Disahkan KPU pada 20 Maret lalu.
Dilaporkan oleh kader Partai Demokrat.
Saman terkait dugaan penggelembungan.
Di pemilu legislatif di Dapil Jawa Timur.
Menyatakan terlapor terbukti secara sah.
Dan meyakinkan melakukan perbuatan.
Perolehan suara tingkat nasional.
Atau melakukan perbuatan yang melanggar.
Besok Menko Polhukam Hadi Cahyanto menyebut.
Proses sengketa pemilu di MK.
Bahkan Menko Polhukam menyebut pengamanan.
Dilakukan hingga pelantikan pasangan calon.
Terpilih sebagai presiden dan wakil presiden.
Pada 20 Oktober nanti.
Untuk pengamanan proses di MK.
Pada bulan Oktober dua.